Hasil penghitungan suara menjadi hal yang paling dinantikan masyarakat setelah pemungutan suara dilakukan.
Ada istilah quick count, exit poll, dan real count yang kerap kali terdengar saat ajang 5 tahunan di Indonesia.
Atau pemilihan umum digelar. Lalu apa perbedaan ketiga istilah tersebut?
Usai pencoblosan, prediksi hasil pemilihan umum dapat diketahui beberapa jam setelah pemungutan suara berakhir.
Ada beberapa metode penghitungan suara yang biasa kita dengar.
Ketiga istilah itu menunjukkan jumlah perolehan suara yang diperoleh para calon.
Lalu apa yang membedakan ketiga metode tersebut?
Quick count atau hitung cepat adalah metode verifikasi hasil pemilu dengan menghitung persentase hasil perolehan suara di TPS yang dijadikan sampel.
Metode ini memberikan akurasi lebih tinggi karena berdasarkan penghitungan hasil suara dari TPS.
Bukan berdasarkan persepsi.
Atau pengakuan responden.
Dengan hitung cepat, hasil pemilu dapat diketahui pada hari yang sama.
Berbeda dengan hasil resmi yang dikeluarkan KPU yang memakan waktu berhari-hari.
Berdasarkan peraturan Mahkamah Konstitusi, quick count baru boleh diumumkan pada pukul 3 sore.
Agar tidak mempengaruhi pemilih yang belum mencoblos.
pada pemilu dua ribu sembilan belas ini ada empat puluh lembaga yang lolos verifikasi oleh kpu untuk menggelar hitung cepat

berbeda dengan hitung cepat exit poll menggunakan metode survei dan mengelar hitung cepat
Berbeda dengan hitung cepat, exit poll menggunakan metode survei.
Yang dilakukan segera setelah pemilih meninggalkan TPS dengan bertanya langsung kepada pemilih.
Kemudian sampel akan ditentukan secara proporsional untuk menggambarkan populasi.
Hasil exit poll pun dapat diketahui lebih cepat dari hasil resmi karena sumber data berupa wawancara pemilih.
Selanjutnya, real count atau hitung sesungguhnya.
Menampilkan hasil penghitungan seluruh TPS di Indonesia yang dilakukan KPU sendiri.
Hasil menggunakan data dari KPU juga menggunakan input dari.
Saksi-saksi relawan dan tim sukses di TPS. Hasil real count tidak bisa diketahui.
Dengan cepat, yaitu penghitungannya yang dapat
Makan waktu berhari-hari.